Dan juga saya membawa surat dari Presiden FIFA.
Yang saya langsung berikan kepada Bapak Presiden.
Dan tentunya setelah membaca surat tersebut,
Bapak Presiden menginstruksikan saya dua hal.
Satu, segera membuat peta biru transformasi sepak bola Indonesia.
Yang seperti Bapak Presiden sudah sampaikan pada saat waktu itu.
Ketika saya baru saja menjadi ketua PSSI bersama para exco yang hadir.
Bapak Presiden menekankan ini harus segera selesai.
Dan harus segera disampaikan kepada FIFA.
Yang kedua, Bapak Presiden juga menginstruksikan langsung kepada saya.
Untuk segera kembali membuka pembicaraan bersama FIFA.
Tetap menjadi bagian keluarga besar FIFA.
Yang kita tahu FIFA sendiri itu total membersnya ada 216 dari berbagai negara.
Salah satunya kita.
Sehingga bisa diartikan bahwa.
Presiden tidak mau kita terkucilkan.
Dari peta persepakbolaan dunia.
Khusus untuk sanksi tentu juga ada sanksi ringan ya.
Atau pergantian, apa saya belum tahu lah.
Cuman yang penting jangan yang sangat berat lah.
Karena fokus ke sanksi dulu hari ini.
Ya, Bapak Presiden jelas.
Jangan sampai disangsi.
Segera selesaikan buku biru.
Rencana transformasi sepak bola.
Bahkan kalau bisa Bapak Presiden waktu itu sudah sampaikan sampai 2045.
Target kita apa sih?
Nah, itulah yang kenapa Bapak Presiden mendorong ini sebagai bahan.
Untuk bernegosiasi dengan FIFA.
Supaya tadi sanksinya ada.
Tetapi jangan yang terberat.
Nah, itu pun apa?
Apakah administrasi, apakah apa.
Tetapi jangan yang sama 2015.